Dimulai dari anak yang sedang mencas HP-nya di atas perut dan meledak sehingga menimbulkan.
Percikan api membakar pakaiannya serta ibunya mencoba menolong dan ibunya juga terbakar.